Ini informasi panas.
Kita harus kasih tahu sama si bos emak.
Informasi panas, informasi panas.
Lo apa-apaan sih sedih, sedih, sedih.
Udah, cabut, cabut aja, ayo.
Keren juga lu tadi.
Mendingan lu di dapur masak.
Apa potongan rambut gua kayak gitu aja kali ya?
Kayaknya lagi beberes nih, Bang.
Iya, Neng, kan udah mau sore nih.
Tapi Bang, jangan pulang dulu ya Bang Samin ya.
Potongin rambut Tajul dulu, oke?
Yang bener, Neng.
Biasanya nggak ada cewek potong rambut di sini.
Kalau cewek mah biasanya di salon, Neng.
Yang tempatnya ber-AC.
Emang mau dimodel gimana, Neng?
Jul kagak ngerti dah model kayak gitu-gituan.
Gampang aja kalau Jul mah.
Terus sisain tengahnya.
Ini mau model kayak sapu injuk, Neng.
Udah deh bang, jangan banyak cincong.
Ya serius lah Bang Samin.
Gimana sih? Ini keren nih.
Udah Bang, buruan.
jangan banyak cincong keburu magret
udah bang kurang
Neng gak nyesel, Neng?
Keren banget dah Juleha dah.
Diputusin sama pacarnya ya?
Kok potongan rambutnya model begini, Neng?
Ah, Bang Samin nih ada-ada aja.
Kagak ada kaitannya sama frustasi.
Jul pengen kelihatan kayak petinju.
Aja kalau potongan kayak gini. Udah, Bang, nih ongkosnya nih. Nah, nih. Ya, makasih. Neng, ini ada.
Kembaliannya, Neng, kebanyakan. Kagak usah, buat Bang Samin aja ya. Bener nih, Neng. Mantap. Waduh, hebat deh. Ya, Bang. Oke, waalaikumsalam. Makasih ya, Neng. Ya.
Ya Allah, Mak. Astagfirullahaladzim. Mak. Ya, ya. Ya, Be.
Itu malu ngapa itu kalau ngerem begitu? Kagak tahu, Be. Aduh.
Bangunin apa malu kesian itu.
Ya elah, Be, kenapa dia ikut geletak kayak begini?
Sih, Mak? Be, bangun. Dah, Be.
Udah kayak anak pang. Pung, be.
Itu penebangan hutan liar ngapa ada di pala lo?
Ngapain tidur di situ?
Wah, Po, rambutnya keren.
Lu kagak tahu apa?
Babe lagi stres.
Mikirin tuh Juleha.
Mak, aduh, Be, gimana itu?
Buruan ngapa?
Bang. Maaf, maaf dari tadi mesen.
Aduh, panas.
Kerja dari pagi.
Sampai siang doang.
Tengah malam bentet gue udah keluyuran.
Enak aja. Ada juga lo yang enak.
Matanya ke mana? Kesurupan kali ini orang.
Sadar lu, sadar. Lu apaan tuh?
Lihat tuh, tuh, tuh, tuh.
Ini mata gua. Tuh lihat apa tuh?
Ih, jangan nyalain Ella, Bang.
Sendoknya nggak ada matanya.
Matanya nggak ada sendoknya.
Ya, Neng Eya tega banget ya.
Ini informasi panas.
Kita harus kasih tahu.
Informasi panas, informasi panas. Ada hati gua yang panas.
Lu apa-apaan sih sedih, sedih, sedih.
udah nenek ella campur campur aja ya
Rambut lu yang bagus tuh di depan di blow.
Belakang nih di on.
Jangan pegang-pegang.
Eh, tukang bakso, pelagak-pelagak aja lu.
Minggat kek, mana kek lo?
Abang jangan megangin pundak Ella dong.
Pak, jangan. Jangan dibuka begini lah.
Ampun, Mak. Ampun. Enak ya.
Ampun, ampun, ampun.
Aku pingsan, kamu tinggal.
Aku mohon maaf.
Kuping gua kayak ada kecoa. Jangan, Ya, putus dah. Aduh, aduh. Ya, leher gua putus dah.
Lanjutin abang lah. Makan bakso nih.
Eh,
Mulai sekarang kamu saya pecat.
Pergi kamu dari rumah ini. Pergi!
Dasar tukang godain suami orang.
Mama, jangan pergi.
Pamela udah diusir sama Bu Emak.
Cepi di sini aja ya.
Mama Ella jangan pergi.
Ikut-ikutan ngomong.
Cepi jangan nakal ya.
Bella udah diusir lagi.
Anak.
Akan mensejahterakan.
Kalau enggak milih Mak.
Ini duit buat tambahan dana lu kampanye.
Tapi satu syarat nih, jangan sampai ketahuan bini gua, nenek grandong.
Ternyata yang nyokong dana buat si Ella itu Pak Gino.